Bagaimana suasana acara doa dan zikir bersama di sana?
Selamat malam, Puspa.
Kalau Anda mendengarkan suara di belakang saya saat ini tengah melakukan zikir.
Tadi pada pukul 18.15 waktu Indonesia Barat, peserta Munajat 212 ini.
Setelah melakukan sholat maghrib berjamaah.
Dan tadi kalau kita lihat tadi seperti yang juga Anda sampaikan terkait dengan lalu lintas.
Di sekitar Silang Monas Jakarta ini memang terpantau memang cukup padat.
Namun bisa dikatakan masih dilakukan secara situasional.
Tadi bisa dikatakan perjalanan ataupun pergerakan dari peserta Munajat 212 ini.
Dimulai sejak pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Dan bisa dikatakan mulai memenuhi area Monas ataupun Monumen Nasional ini.
Sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.